Bawaslu Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah pada Jumat dini hari menangkap dua orang yang merusak segel kotak suara.
Dan mengambil dokumen C dan C1 plano hologram Pilpres.
Dua pelaku merupakan perangkat desa yang terdaftar sebagai penyelenggara pemilu.
Dua petugas penyelenggara pemungutan suara PPS dan anggota PPS di TPS 21 Desa Sidabowa,
Kecamatan Patik Raja, Banyumas, Jawa Tengah, ditangkap Badan Pengawas Pemilu.
Atau Bawaslu Kabupaten Banyumas Jumat dini hari.
Diduga keduanya ditangkap karena merusak segel surat suara.
Serta mengambil dokumen C dan C1 Pilpres tanpa izin.
Melihat kotak suara dipotongin segelnya, langsung saya mendekat, diambilin berkasnya. Dua orang itu, Pak.
Iya, nah, saya diambilin berkasnya dari kotak suara itu, langsung saya tanya.
Loh, mau dibawa ke mana?
Ternyata ditemukan dua orang penyelenggara pemilu di tingkat PPS atas inisial EL dan TS.
Dua orang ini merupakan anggota PPS di Desa Sidabua, Kecamatan Patikraja.
Yang melakukan pembongkaran kotak suara.
Selain itu, Bawaslu juga meminta keterangan sejumlah saksi terkait aksi itu.
Untuk mengumpulkan.
Bukti-bukti dan petunjuk.
Untuk menentukan unsur pelanggaran pidananya.